Sebuah menara saluran udara tegangan ekstra tinggi milik PLN di Bekasi, Jawa Barat nyaris roboh.
Warga yang tinggal di bawah lokasi sutet khawatir menara tersebut roboh menimpa rumah warga.
Menara Sutet tersebut berada di Jalan Tarumajaya, Desa Pusaka Rakyat, Kecamatan Tarumajaya, Kabupaten Bekasi.
Bagian atas menara setinggi 25 meter itu bengkok dan nyaris roboh.
Menara miring diduga akibat angin dan cuaca buruk yang melanda Kabupaten Bekasi beberapa hari terakhir.
Petugas PLN berusaha menahan ujung menara sutet dengan memasang tali penyangga agar tidak roboh menimpa rumah warga.
Sementara pengurus RT setempat mengimbau warga yang berada di bawah lokasi sutet agar mengungsi ke tempat yang lebih aman.
PLN udah nyuruh pindah belum? Ada katanya, nyuruh mengungsi. Ngungsi dulu. Iya. Ngungsi ke mana, Pak? Fungsinya ke mana, Pak? Ya nggak tahu, saya belum nyari. PLN-nya nggak nyediain tempat? Enggak kayaknya. Nyuruh mengungsi doang. Yang nyuruh tadi siapa? Pengurus RT RW kali.
Di Serang, Banten, hujan deras mengakibatkan sejumlah pohon besar tumbang.
Peristiwa itu di antaranya terjadi di depan gedung Pendopo Bupati Serang.
Selain merusak sejumlah sarana, pohon tumbang sempat menutup jalan.
Sejumlah pegawai pemerintah Kabupaten Serang berusaha menyingkirkan pohon yang tumbang di depan gedung pendopo Bupati Serang.
Hal itu terjadi setelah hujan deras mengguyur sejak Sabtu dini hari.
Pagar pembatas pendopo rusak.
Pemerintah Kabupaten Lebak pun berencana mengintensifkan.
Pengawasan terhadap sejumlah pohon besar yang rawan tumbang agar tidak menimbulkan korban.